Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Menyinggung polemik dinasti politik menjelang pemilu tahun 2024 mendatang.
Megawati juga mewanti-wanti agar seluruh kader PDIP.
Tak memaksa keluarga maju di pemilu tahun 2024.
Bila tak memiliki kompetensi.
Menurut Mega, politik dinasti akan merusak demokrasi di Indonesia.
Terkait posisi anaknya Puan Maharani.
Yang saat ini menjabat sebagai Ketua DPR.
Megawati membantah bila dirinya yang mempromosikan.
Atau memaksa Puan sebagai pejabat publik.
Tapi berhentilah. Kalau kalian punya anak, anaknya.
Itu nggak bisa, jangan dipaksa-paksa.
Jadi DPR itu saya yang ini ngangkat.
Mana mungkin emang suaranya gede.
Ada dua nama lain yang juga muncul.
Menghiasi dunia perpolitikan tanah air.
Mereka adalah Gibran Rakabuming,
Serta Bobi Nasution.
Anak dan menantu dari Presiden Joko Widodo,
Yang juga akan maju di Pilkada serentak 2020.
Selain Gibran dan Bobby,
Beberapa kerabat dekat Jokowi yang lain.
Juga menghiasi kontestasi Pilkada 2020.
Sementara itu, di kubu Demokrat,
Ada nama Agus Harimurti Yudhoyono.
Yang merupakan anak dari Susilo Bambang.

Yang juga adalah petinggi Partai Demokrat.
Meski begitu, Partai Demokrat tak merasa.
Jika pernyataan Megawati tertuju untuk AHY dan Demokrat.
Saya nggak tahu itu, tanya Ibu Megawati.
Jangan negative thinking lah, positive thinking aja.
Jadi merasa Demokrat tidak merasa tersindir?
Dengan omongan Bu Mega kemarin, Pak?
Kita belum pikir sampai ke sana.
AHY sendiri memastikan dirinya
Tengah mempersiapkan diri.
Untuk maju dalam pemilu 2024 mendatang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.